Kita awali informasi pertama kali ini terkait dengan pesawat Trigana Air yang tergelincir di Bandara Halim Perdana Kusuma yang berlangsung pada Sabtu siang kemarin.
Di mana saat ini sudah ada Clarissa Aradia, produser lapangan CNN Indonesia yang berada di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Bagaimana nasib calon penumpang di Halim? Apakah ada fasilitas transportasi menuju Suta bagi calon penumpang yang tidak mengetahui pemindahan sementara ini?
Baik Iqbal, pasca adanya kecelakaan ataupun juga tergelincirnya pesawat kargo yakni Trigana Air Boeing 737-500 dengan nomor registrasi PKYSF.
Hingga saat ini Bandara Halim Perdana Kusuma masih ditutup dari adanya aktivitas penerbangan baik niaga ataupun juga sipil.
Sehingga dampaknya adalah hari ini meskipun dari sejumlah maskapai seperti Batik Air dan juga Citylink.
Telah menginformasikan kepada seluruh penumpangnya bahwasannya hari ini mereka yang akan berangkat dari Bandara Halim Perdana Kusuma menuju ke tujuannya masing-masing.
Di antaranya adalah ada Malang, kemudian Palembang, Bangka Belitung, dan lain sebagainya.
Ini dialihkan menuju ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Nampaknya masih terdapat puluhan bahkan ratusan masyarakat ataupun calon penumpang yang belum terinformasi.
Dikarenakan mereka tidak mengecek adanya SMS maupun juga pesan singkat melalui email yang disampaikan langsung oleh pihak maskapai.
Oleh karenanya masih terdapat banyak sekali penumpang yang akhirnya tetap datang ke Bandara Halim Perdana Kusuma untuk bisa mengambil penerbangan mereka.
Dan juga setelahnya pihak dari maskapai tetap menginformasikan bahwasannya Bandara Halim ditutup sehingga mereka tetap harus dialihkan untuk menuju ke Bandara Soekarno-Hatta.
Dan mengingat bahwasannya pihak maskapai memiliki fasilitas darat ataupun juga shuttle bus yang terbatas, yakni hanya sekitar 6 per maskapai.
maka mereka tetap menerbang ke bandara halim perdana kusuma
Dihimbau untuk bisa menggunakan transportasi pribadi untuk bisa sampai ke Soekarno-Hatta.
Kemudian juga yang bisa kami sampaikan Iqbal, pada pukul 12 siang hari tadi kami sempat mendapatkan update langsung dari Danlanut Halim Perdana Kusuma.
Bersama dengan Eksekutif General Manager dari Bandara Halim Perdana Kusuma yang menyampaikan bahwasannya hingga saat ini tim gabungan.
Baik dari TNI AU, kemudian dari pihak bandara, KNKT, dan lain sebagainya masih berupaya untuk bisa mengevakuasi.
Badan pesawat yang menutupi runway 06 ataupun juga landasan udara.
Dan hingga sore hari ini, maksud kami, kami masih menanti update terkini apakah pada sore hari ini evakuasi tersebut sudah selesai atau belum.
Namun pihak dari bandara tetap menyampaikan bahwasannya apabila evakuasi telah selesai pada sore hari ini bukan berarti Bandara Halim serta-merta langsung dibuka.
Melainkan mereka memerlukan waktu tambahan untuk bisa melakukan proses finishing dan juga memastikan bahwa.
Adanya jalur dari runway ataupun juga landasan udara ini masih bisa layak dipakai atau digunakan esok hari.
Karena ditargetkan Bandara Halim Perdana Kusuma ini bisa kembali beroperasi esok pagi 22 Maret 2021, tepatnya pada pukul 4 pagi.
Clarissa, apakah Anda mendapatkan informasi bagaimana hasil penyidikan awal terkait dengan tergelincirnya pesawat Trigana Air ini?
baik berdasarkan informasi yang kami terima
pihak knkt suatu penelitian dari bandara halim perdana kusuma yang menunjukkan bahwa pesawat trigana air ini akan beroperasi pada dua puluh dua maret dua ribu dua puluh satu
Sudah datang ke Bandara Halim Perdana Kusuma untuk bisa meninjau langsung TKP jatuhnya ataupun juga tergelincirnya pesawat kargo Trigana Air ini.
Namun mereka masih dalam proses investigasi dan selanjutnya mereka direncanakan akan datang kembali ke Bandara Halim Perdana Kusuma untuk bisa mengambil black box.
Dan sejauh pemantauan ataupun juga informasi yang kami terima, pihak dari bandara menyampaikan bahwasannya adanya black box, kemudian juga CVR dan juga FDR.
Sudah dipastikan aman dan bisa diberikan langsung kepada pihak KNKT untuk bisa menunjang adanya investigasi.
Sejauh ini juga dari proses evakuasi yang kami terima, adanya upaya untuk evakuasi agar bisa dipermudah sejak pukul 8.30 malam hari tadi adalah dengan cara memotong badan pesawat menjadi tiga bagian.
Hal ini dilakukan karena pihak dari KNKT menyampaikan bahwasannya kondisi dari pesawat ini sudah rusak parah, tidak bisa langsung ditarik menggunakan kren.
Melainkan harus dipotong-potong terlebih dahulu.